Peringatan Hari Guru Nasional dan ulang tahun PGRI ke-75 bertema membangkitkan semangat menuju merdeka belajar.
Dengan meningkatkan kreativitas para guru.
Merdeka Belajar idealnya tidak hanya untuk murid, tetapi juga untuk guru.
Malam hari ini kita akan mendengarkan kisah tenaga honorer yang telah mengabdi selama 17 tahun.
Sebagai guru di sekolah negeri atau sekolah dasar negeri Karangentang.
Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur, yakni Pak Ahmad Rifai.
Halo, selamat malam Pak Ahmad.
Selain ada Pak Ahmad Rifai, kita juga telah bergabung bersama Pak Andreas Hugo Pareira.
Anggota Komisi 10 DPR RI. Halo, selamat malam Pak Andreas.
Halo, selamat malam.
Dan juga pengamat dunia pendidikan ada Pak Darmaning Tias. Selamat malam, Pak Darmaning Tias.
Selamat malam Dea, Pak Andreas, dan Pak Ahmad Rifai. Selamat malam. Ya, selamat malam.
Saya ke Pak Ahmad Rifai dulu. Pak Ahmad Rifai ini 17 tahun mengabdi sebagai
Sebagai guru honorer, apakah Anda sudah merasa merdeka dalam konteks menjalankan kewajiban dan juga menerima hak Anda sebagai tenaga pendidik?
Untuk selama ini kami karena niat kami untuk pengabdian kepada negeri.
Jadi hak-hak kami belum begitu terserap bagi kami.
Misalnya apa Pak Ahmad? Boleh digambarkan kepada kami?
Selama 17 tahun, honor kami ini masih berkisar di antara 600 itu, terutama di bab honor yang kami rasakan.
Pak Ahmad juga mengajar di sekolah lain atau hanya di SD Karangentang saja?
Untuk sementara ini masih fokus di SD Karangsang.
Pernah mengikuti seleksi untuk menjadi
Guru PNS atau P3K nggak, Pak?
Sudah berulang kali dan alhamdulillah untuk hari ini kami terekrut di P3K tahap pertama ini.
Baik, saya ke Pak Andreas.
Pak Andreas, kita mendengarkan bagaimana cerita Pak Ahmad Rifai.
Honornya 600.000 per bulan dengan kondisi pandemi seperti ini.
Apa langkah DPR untuk mendorong pemerintah bisa memastikan perekrutan pegawai pemerintah ini bisa berjalan dengan baik?
Salah satu masalah atau problem yang besar di dalam dunia pendidikan itu adalah nasib guru dan terutama yang menyangkut guru honorer ini.
Sehingga sejak periode ini di Komisi 10, ketika Pak Nadiem waktu itu memulai bicara tentang Merdeka Belajar.
Kami langsung menanggapi itu dengan di Komisi 10.
Saya termasuk, kami menanggapi apa yang disampaikan oleh Pak Nadiem tersebut dengan terutama hal-hal yang menyangkut guru.
Khususnya juga termasuk yang menyangkut guru honorer ini.
Karena ini jumlah yang sangat besar dan memang setiap kali kami rapat atau kami rapat dengar pendapat.
Kami mendengar banyak keluhan-keluhan dari para guru honorer, termasuk juga ketika kami kunjungan ke daerah.
Sehingga.
Ini menjadi salah satu fokus juga di dalam pembenahan dunia pendidikan kita.
Terutama untuk menempatkan posisi guru honorer ini baik dari segi status maupun dari segi penghasilan.
Sehingga sudah ada kebijakan yang menyangkut tenaga tenaga honorer ini untuk kemudian mereka diberikan kesempatan.
Untuk ikut dalam tes. Tahun depan itu ada 3 kali tes.
Dan akan direkrut sampai dengan 1 juta tenaga P3K, pegawai pemerintah dengan perjanjian kontrak.
Yang statusnya sama dengan PNS kecuali bahwa mereka tidak memperoleh atau belum ada pengaturan yang berkaitan dengan pensiun.
Tapi kami juga sudah mengusulkan untuk minta supaya tenaga P3K ini juga ke depan.
Ada kebijakan atau aturan yang memberikan kemungkinan mereka juga memperoleh pensiun.
Kemudian juga baru kemarin di dalam rapat dengan Kementerian Pendidikan.
Dirjen GTK dengan lintas kementerian dan lembaga negara.
Karena yang menyangkut status guru ini ada di Kementerian Pan RB dan BKN.
Sehingga kami melakukan rapat lintas kementerian dan lembaga.
Untuk mendesak pemerintah mempercepat kebijakan yang menyangkut status guru honorer ini.
Termasuk ada 34.954 tenaga honorer yang sudah lulus P3K tahun 2011.
Tapi sampai sekarang belum diangkat, belum ada SK pengangkatannya.
Sehingga kami minta supaya sampai dengan Desember.
Dari Komisi 10 mendesak supaya sampai dengan bulan Desember nanti.
Ini dipercepat formasinya sehingga ketika tahun depan masuk di dalam kebijakan yang menyangkut rencana.
Untuk 1 juta tenaga P3K itu yang 34.954 ini sudah masuk di dalam formasi.
Cuma kami juga memperoleh informasi terutama dari melalui Kemdagri.
Ada daerah-daerah tertentu dari kabupaten.
Justru kepala-kepala daerahnya ini belum mengirimkan usulan pengusulan yang menyangkut formasi tenaga honorer menjadi tenaga P3K ini.
Karena ini juga tenaga honorer ini supaya juga diketahui.
Ini kebanyakan mereka diangkat di daerah oleh ya bupati, oleh pemda.
Ada yang statusnya guru honorer pemerintah daerah, ada yang.
Statusnya honorer sekolah.
Sehingga bermacam-macam gitu.
Jadi perlu ada keseragaman dan kami minta ke depan tidak ada lagi yang namanya honorer.
Yang namanya guru itu statusnya hanya PNS dan P3K.
Sehingga ya kita perbaiki juga termasuk nomenklatur di dalam sistem pendidikan kita.
Terutama yang menyangkut tenaga pengajar guru ini khususnya.
Ada lagi guru yang bukan ASN dan bukan P3K.
Saya akan kembali ke Pak Ahmad.
Pak Ahmad, ini kan tahun depan ada 3 kali seleksi, ada kesempatan ini ya seleksi.
Tapi kalau kita menilik ke belakang.
Apa sebenarnya kendala dari Pak Ahmad dan juga teman-teman guru honorer lainnya ketika melakukan tes atau melakukan seleksi untuk menjadi ASN atau P3?
Sebelumnya begini ya, saya utarakan alhamdulillah untuk tahun kemarin saya lulus P3K.
Cuman yang jadi pertanyaan saya, dari pemerintah ini selalu mengulur-ngulur waktu dalam penerbitan SK-nya.
Mengenai masalah apa kendala-kendala bagi guru honorer ya tentunya masing-masing guru honorer itu berbeda.
Karena kompetisinya juga berbeda di bidang dalam mengerjakan soal-soal tes itu.
Mungkin seperti itu.
SK-nya masih tertunda.
Kita akan tanyakan nanti seperti apa pandangan Pak Darmaning Tias.
Kita akan break sejenak.
Nanti kita akan kembali dengan ketiga narasumber kita, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kami akan lanjutkan perbincangan soal nasib guru.
Honorer di tahun 2020 tadi sudah bergabung bersama kami.
Ada Pak Ahmad Rifai.
Ini adalah guru honorer di Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur.
Kemudian juga sudah bergabung ada Pak Andreas Hugo Pareira, anggota Komisi 10 DPR RI dan pengamat dunia pendidikan.
Ada Pak Darmaning Tias.
Saya akan ke Pak Darmaning Tias.
Pak tadi sudah mendengarkan bagaimana kesaksian dari Pak Ahmad Rifai mengenai SK yang tertunda.
Sehingga para guru honorer yang sudah lolos di P3K ini.
Tidak memiliki kepastian hukum terkait dengan hak haknya.
Apa yang sebenarnya Anda lihat dari hal ini?
Karena hal ini kan terjadi, persoalan guru honorer ini terjadi bertahun-tahun.
Rezim berganti rezim dan belum ada hal-hal yang kemudian baru dari hal ini.
Jadi saya juga memperoleh informasi dari guru lain yang sejak awal tahun ini konsultasi dengan saya bahwa sampai detik ini.
Mereka ini.
Belum menerima SK atas lolosnya mereka sebagai guru P3K itu.
Padahal seleksinya itu sudah Februari tahun 2019 lalu.
Apalagi gaji, wong SK aja belum.
Dan mereka juga mengalami masalah.
Tampaknya tidak ada sinkronisasi antara perpres yang menjadi dasar pengangkatan ini.
Dengan Kementerian Aparatur Negara dan Biro.
Karena di perpresnya itu disebutkan bahwa masa kerja mereka itu diakui.
Jadi Pak Ahmad Rifai itu misalnya punya masa kerja 17 tahun, itu menurut Perpresnya diakui.
Tetapi menurut Kementerian PAN itu masa kerjanya nggak dihitung gitu.
Jadi mereka ini rugi dua kali.
Rugi ketidakjelasan nasibnya.
Dan juga misalkan terima SK.
Boleh jadi masa kerjanya nggak dihitung.
Nah, ini kan sama aja menisdikan peran mereka gitu.
Karena itulah saya menghimbau pada pemerintah.
Jangan membangun pencitraan lah gitu.
Jadi selesaikan dulu yang 51 ribu ini.
Setelah ini tuntas, dapat SK.
Masa kerjanya diakui.
Berpikir tahap berikutnya.
Menyeleksi yang 1 juta itu.
Oh, ini menyelesaikan 51 ribu aja nggak bisa kok mau merekrut 1 juta.
Jadi saya kira pemerintah itu fokus dulu lah.
Selesaikan yang sudah di depan mata ini.
Baru kemudian berangkat ke berikutnya.
Kalau yang 1 juta sudah ada anggarannya.
Mengapa yang 51 ribu ini nggak ada anggarannya gitu?
Padahal kan dari 51 ribu ini.
Ribu di antaranya itu kan guru honorer tadi.
Seperti Pak Ahmad Rifai itu gitu.
Jadi ya sebaiknya pemerintah itu fokus di situ gitu.
Karena sebetulnya Pak Ahmad Rifai ini masih beruntung.
Karena gajinya nyampe 600.
Banyak sekali guru honorer.
Yang gajinya itu di bawah 600.
Bahkan ada yang 200 ribu.
Atau 300 ribu atau 250 ribu.
Nah, kalau gaji seperti ini jelas ini hanya jadi guru honorer.
Hanya sebagai status saja.
Yang kedua, saya kira memang harus disentralisasikan deh.
Rekrutmen tenaga guru ini.
Kenapa ini jadi carut marut?
Karena pemerintah daerah itu juga.
Merekrut guru-guru honorer.
Terutama untuk mengakomodasi tim suksesnya.
Dengan janji nanti akan diperjuangkan menjadi guru PNS gitu.
Tapi pada gilirannya ternyata nggak bisa juga.
Itulah tiap tahun kondisi ini selalu bertambah.
Dan bertambahnya juga karena kebijakan guru ini.
Itu mestinya harus holistik.
Biar tidak terlalu banyak guru honorer.
Maka mestinya jumlah LPTK.
Lembaga yang PT.
Perguruan tinggi yang menyediakan calon guru itu.
Itu mestinya juga dibatasi gitu.
Kalau tidak dibatasi.
Setiap tahun lahir puluhan ribu sarjana.
Maka mereka mau tidak mau akan berusaha untuk menjadi guru honorer gitu.
Sehingga guru honorer nggak akan pernah selesai.
Selama jumlah lulusan perguruan tinggi yang melahirkan guru itu.
Terus bertambah gitu.
Karena itu harus sinkron antara kebijakan di Dikti.
Sama kebijakan di kementerian.
Pak Andreas, ini kapan memanggil kementerian terkait mengenai penundaan SK ini?
Tenaga honorer yang hak haknya harus diberikan secara cepat.
Ini penuh dengan tekanan ya.
Mereka selain juga tekanan ekonomi.
Juga ada pandemi COVID-19.
Ya, ini sebenarnya sudah kami lakukan 3-4 bulan yang lalu.
Artinya pertama tuh kita melakukan.
Yang kami lakukan itu adalah mengidentifikasi persoalan persoalan.
Karena memang persoalan ini cukup rumit.
Lintas kementerian dan lembaga.
Dan juga tadi seperti yang Pak Darmanintias sampaikan.
Ini kan juga yang menyangkut siapa yang mengangkat.
Siapa yang kemudian meng-SK-kan untuk jadi PNS.
Karena banyak juga yang di daerah.
Itu mereka diangkat oleh kepala-kepala daerah.
Dengan banyak pertimbangan.
Termasuk juga banyak karena pertimbangan politik.
Orang diangkat untuk menjadi tenaga honorer daerah.
Dengan janji bahwa akan diperjuangkan untuk menjadi PNS.
Ya kalau bupatinya jadi.
Kalau bupatinya tidak jadi, kemudian nasibnya juga terlantar gitu mereka.
Nah, juga ya di sini ya dari sekian banyak.
Artinya kita coba juga mendata.
Dan yang betul tadi yang sudah disampaikan tadi.
Bahwa tahun depan itu ada kebijakan untuk.
Merekrut sampai dengan 1 juta tenaga P3K.
Tapi di DPR kami minta juga supaya yang sudah lulus tahun 2019.
itu dalam data kemarin yang disampaikan ada tiga puluh empat ribu sembilan ratus lima puluh empat
Itu untuk sampai dengan Desember ini di SK kan dulu.
Karena mereka sudah lulus tes.
Dan itu kemarin kami mengundang.
Di Komisi 10 mengundang.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Kementerian Dalam Negeri.
Karena ini menyangkut daerah.
Kewenangan yang ada di bupati.
Dan juga BKN.
Duduk bersama untuk kemudian membicarakan, mendiskusikan ini.
Supaya nasib dari para guru honorer yang sudah lulus ini.
Bisa secepatnya tahun ini.
Akhir tahun ini sudah bisa diselesaikan.
Dan ini kami minta.
Kami mendesak ini supaya ini menjadi perhatian khusus lah.
Dari lintas kementerian dan lembaga.
Ini bukan cuma masalah di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Menyangkut apa ya di Pan RB.
Kemudian dari daerahnya.
Ada juga misalnya.
Bupati yang belum mengusulkan ini.
Karena alasannya karena sedang ada pilkada gitu.
Ya kemudian ya nasib dari para guru honorer ini menjadi terlantar.
Kita berharap agar SK teman-teman Pak Ahmad Rifai.
Dan juga punya Pak Ahmad Rifai ini.
Segera mendapatkan kepastian hukum ya.
Teman-teman, ini ada 51 ribu.
Dan tentunya nanti akan ada 1 juta lagi yang direkrut.
Ini juga penting.
Hak haknya harus terpenuhi.
Terima kasih narasumber kami.
Pada malam hari ini Pak Ahmad Rifai.
Kemudian ada Pak Andreas Hugo Parera.
Dan juga Pak Darmaning Tias.